India sudah state bahwa dia tidak akan ekspor karena penggunaan konsumsi dalam negerinya juga tinggi.
Dia bisa langsung directly ke Indonesia Exim Bank.